Kartini, selama ini kita kenal sebagai pejuang emansipasi wanita. Tyson. Kartini beda.
Nyatanya masih banyak sisi menarik kehidupan Kartini yang tidak diketahui orang. Tahukah Anda apa yang ada di pikiran perempuan Jawa?
Inilah yang berusaha digali sutradara Hanung Bramantyo dalam film biopik teranyarnya, Kartini.
Sekarang bapak kami setiap hari mendapat pesanan.
Kami jadi bisa makan, Ndoro. Semua ini berkat Ndoro Ajeng Kartini. Matur.
Dian Sastrowardoyo mengemban tugas besar untuk bisa menghidupkan kembali sosok Kartini. Apa yang kamu miliki saat ini tidak akan ada artinya.
Demi mendalami peran, ia melakukan sejumlah riset kepustakaan untuk memahami perjalanan hidup Kartini.
Berperan sebagai gadis Jawa, ia tak hanya dituntut fasih berbahasa Jawa. Zeggen dat wij als Japanse vrouwen.
Dezelfde rechten Hebben als Tetapi berbahasa Belanda.
Setidaknya ada sekitar 64 kalimat berbahasa Belanda yang harus diucapkan di film ini.
Dat mijn stukken gepubliceerd.
De woorden. Dan pada saat kita acting bahasa Belanda kan kita harus ngerti artinya.
Jadi pas kita deliver tuh kita bener-bener memaksudkan apa artinya si bahasa yang sebenarnya kita juga nggak tahu nih artinya apa.
Jadi kita cuma ngafalin bunyinya, ngafalin cara ngomongnya, terus kita juga hafalin itu artinya apa.
Memaksudkan terminologi yang sama gitu.
Aku ora bakal nikah.
Soalnya kita sudah bisa membantu orang banyak tanpa kebutuhan suami ya toh.
Pemikiran visioner Kartini yang tergambar apik di layar tidak lepas dari aksi para pemeran pendukung.
Salah satunya aktris senior Christine Hakim.
Christine berperan sebagai Ngasirah, ibu kandung Kartini.
Setelah itu bahkan itu dari mulai reading, saya sudah nangis waktu Kartini.
Itu Kartini sampai semua bingung.
Saya merasakan perasaan Ngasirah yang begitu berat pada saat dia tahu bahwa Kartini memang sudah mau menikah.
Dan satu tahun setelah itu dia meninggal.
Kehadiran film Kartini mengajak penonton menengok kembali.
Napak tilas perjuangan pelaku sejarah secara gamblang.
Kartini ternyata tak sekedar memperjuangkan emansipasi wanita.
Tetapi hak asasi manusia.
Tubuh boleh terpasung.
Film ini mulai dirilis pada 19 April di bioskop.
Gria Putri, Jakarta.